Karena ada juga daerah-daerah merupakan sentra seperti kayak kasus Pontianak.
Ternyata walaupun kurvanya itu cukup lumayan adanya, ternyata belum ada asosiasinya.
Sehingga kita harapkan dengan asosiasi ini kita ada kerjasama dan sinergi dengan Bank Indonesia.
Melakukan mapping di mana sih tempat kufa tidak berizin akan banyak.
Sehingga kita akan lebih mudah bekerjasama dengan asosiasi setempat untuk melakukan edukasi.
Sehingga kita bisa tahu persis penyebab mereka tidak mau berizin Bank Indonesia.
Yang ketiganya kita melakukan kerjasama dengan pihak kepolisian.
Kepolisian yang sekarang sudah kita tandatangani perjanjian kerjasama, tujuannya itu.
Dan artikan untuk pemahaman ke aparat pun bahwasanya inilah yang namanya kurva tidak berizin, inilah.
Karena kan sering kali juga sebagai masyarakat kita tidak tahu gitu bahwa apakah Kufa ini sudah berizin.
Walaupun tadi Bapak sudah mengatakan ada tanda-tanda yang bisa dikenali, termasuk juga ada label ya seperti itu.
Sertifikat dan juga ada logo khusus. Logo khusus yang diberikan Bank Indonesia.
Tapi ya banyak juga kan yang
Kemudian mungkin masyarakat yang tidak tahu, kemudian dia acuh saja atas.
Mungkin lebih kenal sama orang-orang satu dua orang tertentu yang kebetulan belum memiliki izin. Ya, betul.
Dalam arti kata mengedukasi masyarakat, penyebaran leaflet, poster-poster, pemasangan poster.
Terusnya juga jingle-jingle tertentu nanti di daerah tertentu.
Memang ada daerah tertentu yang sudah sangat bagus seperti daerah Denpasar.
Ketentuan kita juga direspon dengan baik oleh Pemda maupun oleh warga masyarakat.
Sehingga kalau memang ada pencemaran dikenakan dendanya justru oleh hukum adat.
Sepanjang itu inline dengan ketentuan kita ya nggak masalah.
Tapi kan tidak semua provinsi daerah yang banyak sentra kurva.
Mempunyai kesadaran seperti di daerah Denpasar.
Hal itulah yang kita coba giatkan sekarang dengan waktu sekarang tinggal 2 bulanan ya mungkin untuk dari 1 Januari.
Untuk menggerakkan bagaimana caranya masyarakat juga sadar supaya tidak melakukan transaksi dengan kufa tidak berizin.
Nah, kalau sampai dengan 1 Januari
Kemudian masih ada KUPFA yang tidak berizin.
Apakah itu akan diberikan sanksi atau seperti apa?
Kalau Khofifah tidak berizin, kita dapat laporan dari masyarakat maupun dari asosiasi.
Nanti kita akan memberikan yang seperti katakan tadi.
Memberikan rekomendasi kepada otoritas yang terkait.
Ini loh PT yang atau yang siup yang Anda berikan kepada PT ini ternyata melakukan usaha kufa itu tidak berizin Bank Indonesia. Apa
Nah, untuk mengetahui itu apakah berdasarkan dari pengaduan masyarakat atau mungkin akan melakukan
Dalam tanda kutip ya, mungkin seperti razia.
Salah satu di kayak daerah di Denpasar kemarin sudah akan melakukan hal itu.
Tapi nunggu sampai 1 Januari dulu sampai kita memastikan bahwa edukasi sudah sampai.
Walaupun memang ada mengatakan yang namanya hukum kalau sudah diberlakukan di lembaga negara sudah dianggap tahu.
Tapi tentunya supaya itu sisi kepastian.
Supaya hukum itu bermanfaat, berkeadilan, itu salah satu kita edukasi sampai kita tahu persis mapping bahwasanya memang dia memang tidak berizin, tidak.
Memang tidak mau berizin gitu sampai kita tahu, sehingga kita melakukan tindakan yang paling keras yang tadi itu melakukan rekomendasi kepada pihak yang otoritas terkait.
Dengan kata lain bahwa izinnya akan dicabut.
Izin untuk yang kaitannya dengan usaha dia, entah siupnya, entah apanya gitu, yang ada kaitan dengan kegiatan operasional dia gitu.
Oke. Kalau itu berkaitan dengan izin, nah bagaimana kalau misalnya masih ada, walaupun sudah berizin, tetapi dia masih melanggar hal-hal yang tadi sudah dilarang?
Nah, salah satunya tugas kita kan melakukan pembinaan.
Sehingga pembinaan itu nanti kita sebagai pengawas akan melakukan hal-hal yang sesuai dengan ketentuan.
Kita akan tanya lagi, jangan-jangan memang Kufa ini turnover pegawainya tinggi.
Turnover tinggi sehingga walaupun kita lakukan sosialisasi setiap tahun, walaupun ada pertanyaan kok sosialisasi ketentuan kok itu-itu aja.
Tapi kita sadari emang Kufa ini turnovernya tinggi sehingga yang kita datang di atas 50% pegawai baru.
Ya mau tidak mau BI tidak pernah lelah lah, tidak pernah nyerah.
Ya memang tugas kondisi yang ada demikian kita lakukan.
Sehingga selalu kita lakukan karena mungkin saja pada saat kita sudah yakin PT itu menjalankan usaha dengan baik, mungkin karena turnover pegawainya.
Pas kita cek itu ternyata dari sisi nama segala memang tidak melakukan itu.
Memang tugas kita kebanyakan untuk Kufa banyak edukasi.
Nah, kalau itu sanksinya apa, Pak?
Kalau misalnya dia melanggar aturan-aturan ataupun hal-hal yang sudah dilarang dalam peraturan baru Bank Indonesia ini?
Ya, satu teguran seperti kalau itu ringan, kalau agak berat ya paling kita bisa langsung kita kegiatan kita usaha.
Biasanya begitu kita laporan selama sebulan kita pantau 8 bulannya nihil atau tidak jelas, kita on the spot ke lokasi.
Kalau memang di lokasi ternyata memang perusahaan itu sudah tidak ada.
Kepada pengurusnya untuk mengingatkan bahwasanya kalau Anda tidak menindaklanjuti apa yang kita inginkan.
Sesuai ketentuan ya kita cabut.
Karena ada kala juga perusahaan juga melaporkan laporannya itu pakai konsultan.
Sehingga konsultannya teleponnya lancar, ya kita lihat begitu dengan naluri pengawas, ternyata mereka sudah tidak ada.
Baik, terakhir ini Pak, seberapa besar kemudian ini peraturan baru Bank Indonesia ini bisa menjaga ya tadi agar GOFA ini tidak dijadikan salah
Tempat ataupun modus baru untuk melakukan pencucian uang atau mungkin hal-hal yang negatif lainnya?
Kita selalu mengingatkan mereka agar mentaati ketentuan yang ada. Dalam arti
Kata kita juga setiap tahun melakukan joint audit dengan PPATK.
Sehingga kita selalu mengatakan, tolong Kufa ini selain dia melaksanakan ketentuan yang diwajibkan oleh Bank Indonesia seperti laporan bulanan segala macam.
Dia harus melaporkan yang namanya laporan transaksi keuangan mencurigakan, laporan transaksi juga tunai yang dilakukan oleh PPT lewat.
Promosi pesat itu tetap berjalan, sehingga ketika dia tersangkut tanda kutip apes lah gitu. Kalau
Dia berizin Bank Indonesia dan melaksanakan apa yang dilakukan oleh PPATK, kemungkinan untuk terhindar dari
Hal yang buruk itu bisa terhindarkan karena kalau dia sudah laporan, maka sesuai ketentuan yang ada.
Dia akan terhindar dari tindak pidana kalau sudah melaporkan yang mencurigakan. Karena itu.
Dilindungi kerahasiaannya. Jadi memang KUFA ini ada dua wing, kalau sisi administrasi pembukaan semacam oleh.
Bank Indonesia nanti kalau untuk mencurigakan atau ada kaitan dengan pencucian uang, dia ada kewajiban.
Harus diharuskan oleh PPATK. Baik, ya, tapi ini salah satu upaya dari Bank Indonesia ya untuk menertibkan.
Lagi. Betul. Baik, terima kasih Pak Ahmad sudah bersama kami dan pemirsa, sampai di sini kebersamaan kita.
Dalam Money Report, Anda bisa mengakses informasi bisnis terkini di website kami di
Berita1.com. Anda juga dapat mengirimkan informasi dan saran.
Email kami di news@beritasatu.tv atau follow kami via Twitter, Facebook, dan juga
YouTube. Saat lagi rangkaian informasi aktual sepanjang hari akan kami hadirkan dalam Jurnal.
Malam. Saya Ami Ardini mewakili rekan yang bertugas undur diri, sampai jumpa.